Sial, mereka pasti udah tahu kejadian yang menimpa aku sama Candy.
Pasti Ava yang cerita soal perbuatanku ke Candy.
Tapi kan mereka keterlaluan.
Masa secepat itu mereka melupakan kebahagiaan aku?
Emang sih, waktu itu aku ngelakuin ini semua cuma demi menarik perhatian Alva.
Tapi nggak seharusnya dong mereka kayak begini sama aku.

Nah, karena kalian udah bantuin tante.
Kita punya hadiah.
Yang ini buat Terry, ini buat Topan, ini buat Candy.
Tante sengaja pilihin buat Terry warna pink, buat Topan warna blue.
Pilihin modelnya yang sama, seperti kepribadian kalian yang juga sama.
Dan warnanya juga serasi, biar kalian tambah serasi.
Yang ini buat lo.
Loh. Eh, Ter, itu punya kamu.
Mama udah pilihin kok, itu kan lebih bagus.
Tapi Terry nggak suka, Terry maunya yang ini.
Nggak apa-apa, Tante.
Seperti kata tante, jam ini lebih bagus, lebih keren lagi.
Bukan begitu dong, Terry.
Mama udah sengaja itu pilihin buat kamu dan itu buat Topan.
Tapi yang jelas aku nggak mau pakai.
Hubungan Tante sama Terry sekarang udah mulai membaik, kan?
Makanya jangan sampai hubungan itu hancur lagi, Tante.
Aku jadi gak enak kan?
Tante ngapain sih ke sini?
Mama gak bermaksud untuk.
Untuk bikin aku kesel.
Sebenarnya tante tahu kan perasaan aku ke Candy tuh kayak gimana?
Kenapa sih tante malah jodoh-jodohin Candy sama Topan?
Aku tuh bener-bener gak ngerti sama tante.
Kenapa sih tante tuh nggak ngebolehin aku deket deket sama Candy?
Hah, kenapa, Tan?
Apa sih, Tan? Salah aku tuh apa?
Kamu gak salah apa-apa, Terry.
Terus apa salah Candy sehingga dia tuh nggak boleh deket-deket sama aku?
Candy juga gak salah apa-apa.
Terus kenapa, Tan? Terus kenapa?
Jawab, Tan, jawab.
Maksud tante, Candy anak kandung tante?
Bukan maksud begitu.
Maksud Mama, Candy udah Mama anggap sebagai anak kandung Mama.
Terry, Mama mau jujur sama kamu.
Sebelum Mama menikah sama papa kamu.
Mama pernah punya anak perempuan.
Dan Mama kehilangan anak perempuan Mama.
terima kasih pernah menonton